Sejumlah pembalap mobil nasional Kamis sore hadir di sirkuit Mandalika, Nusa Tenggara Barat.
Mereka ingin mengenal karakteristik sirkuit sepanjang 4,3 km dengan 17 tikungan tersebut.
Mereka membawa sejumlah mobil sport dan secara bergantian menjajal sirkuit yang baru beberapa hari lalu menggelar MotoGP.
Kehadiran para pembalap nasional ini adalah untuk melakukan latihan bersama.
Menjelang rencana digelarnya balap mobil pertama Porsche Sprint Challenge Indonesia.
Yang akan dilaksanakan di sirkuit Mandalika awal Desember 2023 mendatang.
Ya pasti kita kalau lagi mau balap butuh memori muscle lagi, butuh banyak berlatih, ingetin lagi racing line.
Tujuannya ya supaya balapannya juara, Pak.
Balapan tersebut rencananya akan diikuti oleh 10 pembalap nasional Indonesia.
Dengan 10 kendaraan yang saat ini didatangkan dari Jerman.
Balapan akan digelar dalam dua kelas, yakni balapan sprint individual dan tim endurance berdua.
Pertama kali Mandalika menjadi tuan rumah untuk balap mobil atau balap roda 4.
Selama ini Mandalika sudah menjadi tuan rumah untuk balap motor.
Ya, kami ingin meramaikan sirkuit Mandalika bukan hanya untuk balap motor tapi juga bisa untuk balap mobil.
Kehadiran para pembalap ini tentunya membawa manfaat bagi sirkuit Mandalika.
yang selama ini menjadi trek motor roda 2.
Kehadiran mereka menjajal sirkuit otomatis menjadi pembersih sirkuit dari kotoran dan debu.
Serta membentuk racing line.
Setiap ada kendaraan baik roda 2 maupun roda 4 masuk ke sirkuit itu turut serta membersihkan sirkuit.
Karena aerodinamis kendaraannya.
Kalau berjalan di bawahnya itu bagian.
Belakang itu menjadi mesin penyedot debu sebenarnya.
Jadi kalau kendaraannya lewat, debunya kesedot dari bawah permukaan, naik ke atas terbangnya.
Rencananya setelah mendapatkan persetujuan dari Federasi Automobile Internasional,
Balap kendaraan roda 4 tersebut akan rutin dilaksanakan setiap bulan.
Lalu Rahmat Juniadi, Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat.